Kamu gimana sih? Hah?
Laporan gini aja lama.
Kirain habis cuti liburan malah jadi makin semangat.
Dengan segala keraguan dan pikiran-pikiran negatif yang membayangi.
Akhirnya gue memberanikan diri untuk mengajukan surat cuti.
Maaf Pak, saya mau ngajuin cuti tahunan.
Dan memang benar, hambatan terbesar itu sebetulnya bukan dari orang lain.
Tapi diri kita sendiri.
Setelah lama penantian, Pak Bos akhirnya menjawab pertanyaan gue.
Meskipun cuma jawab oke dan gak ada penjelasan oke apa.
Gue memberanikan diri untuk menyimpulkan bahwa bos mengizinkan gue cuti.
Gue nungguin tiga huruf ini sampai jam 9.
Malam. Aduh, siapa yang gila sih ini sebenarnya?
Akhirnya hari ini datang juga.
Ini bakal jadi pengalaman paling berharga karena gue bakal pergi traveling sendirian.
Oke, semuanya udah siap? Let's go!
Bentar, kayak ada yang lupa deh.
Gue ingetin lagi ke kalian semua, ke mana pun kalian pergi, kalian harus berdoa.
Akhirnya sampai juga di Sumatera Barat.
Eits, ini baru setengah jalan.
Perjalanan kita masih panjang untuk sampai ke Mandeh.
Hai guys, akhirnya gue udah sampai di Minangkabau Airport.
Tuh, lihat tuh.
Ah, udah sampai di Minangkabau akhirnya.
Tapi ini baru setengah perjalanan karena gue akan pergi ke Mandeh.
Kalian pengen tahu kan gimana gue jalan-jalan di Sumatera Barat?
Pokoknya ikutin terus.
Udah, jalan ya udah ya.
Udah, pemandangannya bagus banget.
Udah gitu jalanannya bagus lagi, mulus banget.
Ini masih baru ya udah?
Baru dibikin Kementerian PUPR, Mbak.
Paling-paling sekitar 2018 ini lah, Pak, bisa tembusnya ke Padang, Pak.
Terus ini lebih dekat ya? Da?
Ya, lebih dekat, Mbak.
Kalau jalan ke Mandai biasanya saya lebih sering lewat sini, Mbak.
Kalau bawa tamu liburan, satu pun spotnya lebih bagus, Mbak.
Banyak yang tempat foto-foto.
Oh, tuh keh. Oh, bagus banget udah.
Nanti pasti ada lagi kan? Udah.
Sepanjang perjalanan gue gak bisa tidur.
Bukan nggak bisa sih.
Nggak mau lebih tepatnya.
Rugi aja kalau gua menyia-nyiakan indahnya perjalanan dengan pemandangan lautan Samudra Hindia.
Dan memang kelebihan jalanan Baru Mandeh itu berada di tepi laut.
Onde mande, gila sih ini pemandangannya.
Sejenak gue lupa akan realita hidup.
Lupa dengan kerjaan, lupa dengan cicilan, lupa pasangan.
Eh, sorry, yang terakhir itu bukan lupa.
Lagi ke sana tuh.
nanti kita lihat